Kita beralih ke berita seputar ibadah haji 2018.
Pemerintah Kota Surabaya Senin pagi melepas jamaah calon haji asal Surabaya.
Jemaah calon haji Surabaya berada di gelombang 1 dan 2 menyebar di 17 kloter.
Sementara 445 jamaah calon haji kloter pertama tiba di Asrama Haji Sukolilo.
Dan langsung menjalani tes kesehatan dan perekaman biometrik data jamaah calon haji.
Orang jemaah calon haji ini dilepas oleh pemerintah kota Surabaya.
Tahun ini jemaah calon haji perempuan lebih banyak dibanding laki-laki.
Dengan kisaran usia terbanyak 40 hingga 60 tahun.
Sementara usia termuda adalah 18 tahun sebanyak 3 orang.
Dan usia tertua adalah 83 tahun sebanyak satu orang.
Setibanya di asrama haji,
Sebanyak 445 calon jemaah haji dari kloter pertama.
Langsung menjalani pemeriksaan kesehatan di Poliklinik KKP.
Tercatat 5 jemaah calon haji dari Kabupaten Situbondo.
Yang terindikasi sakit terpaksa menjalani perawatan.
Jemaah calon haji yang sakit ini rencananya akan dirujuk ke rumah sakit.
Namun masih menunggu keputusan dari kantor kesehatan pelabuhan di Asrama Haji Surabaya.
Sementara, mulai musim haji tahun 2018.
Ini, panitia penyelenggara ibadah haji menyiapkan alat perekam biometrik.
Di Asrama Haji Embarkasi Sukolilo.
Inovasi ini diharapkan bisa mengurangi beban antrean saat tiba di Arab Saudi.
Dengan begitu, jemaah calon haji tinggal mengurus legalisasi stempel paspor.
Namun inovasi baru ini masih mengalami kendala.
Dari 12 alat perekam biometrik,
Hanya dua alat yang berfungsi sehingga antrian jemaah pun tak terelakkan.